Tentu itu bukan sebuah pertemuan biasa.
Kalau misalnya pindah negeri gitu agak aneh ya, Cel ya.
Tiga di antaranya adalah dokter spesialis ortopedi, spesialis traumatologi, dan juga anestesi.
Untuk kerusakan lingkungan terkait dengan kejadian bencana hidrometeorologi Sumatera Barat, kita perlu melakukan kajian dan juga analisis yang lebih mendalam.
Ini kerja kalau di sini dari jam berapa sampai jam berapa?
Kita convert ke apa namanya?
Misalnya dikenalkan dengan tokoh-tokoh moderat yang selama ini buat mereka bermasalah. Itu.
Itu kita mencari penghidupan itu rata-rata urbanisasi.
Ia dan suaminya bahkan sempat tertimbun reruntuhan rumah.
Saya pengennya itu punya kegiatan usaha.
Dalam sehari setidaknya 50 kg cabai hijau habis dipakai.
Saya pikir pekerjaan saya sudah selesai.
Dan Saudara Muhaimin Iskandar.
Kesiapan yang cukup kuat untuk berada di luar kekuasaan.
Dan juga mengambil dari BAP untuk nanti dapat digunakan sebaik-baiknya menuntut Firly Bahuri.
3 bulan dan dia bersifat irreversible.
Dan momentum membenahi dengan regulasi.
Di Distrik Jayapura Utara, Jayapura Selatan, serta Abepura. Demikian.
2001 saya bekerja dengan komunitas.
Ini setuju apa enggak?
Tapi kalau tadi mengacu omongannya bahwa ini sudah dibicarakan sejak lama ya berarti ini udah harga mati.
Sebetulnya tahun ini Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat itu sudah memperketat ya dalam
Berarti orang yang investasi di emas juga tahu suku bunga sudah mendekati babak akhirnya.
Yang sukses meramaikan upacara 17-an di Istana Merdeka.
Hari dulu belum ada hari bahasa Arab.
Lanjutkan saja, temui profesional.
Udah siap nih kayaknya nih melakukan pertunjukan ya.
Kalau tadi Anda katakan ini adalah pidato yang mahal, penuh idealisme dari Ibu Megawati.
Setidaknya ada dua cerita yang melegenda.